Yang pertama, korban diduga.
Diduga terjadi perbuatan atau disetubuhi korban ya.
Di hotel di daerah Bandung.
Setelah diamankan, tadi malam tiba.
Sekira jam 23 sekian.
Langsung dibawa ke Polsek Cikarang Barat.
Jam 10 akan dilaksanakan rilis.
Ada beberapa hal yang ditemukan dari fakta penyidikan.
Sementara ya, sementara tidak terlalu mendalam.
Rekan-rekan, besok akan disampaikan lebih rinci.
Yang pertama, korban diduga.
Kemudian korban itu kan membawa sejumlah uang.
Yang akan rencana disetorkan ke bank.
Uang itu adalah uang perusahaan.
pengembangan dan pendalaman termasuk kepada orang orang yang membantu
Masih dilakukan terus pengembangan dan pendalaman termasuk kepada orang-orang yang membantu.
Membantu atau turut serta dalam peristiwa.
Yang akhirnya berujung pada penemuan mayat seorang wanita.
Di dalam koper beberapa waktu yang lalu.
Fakta yang ditemukan sampai dengan hari ini.
Rekan kerja di sebuah perusahaan swasta.
Auditor ya di perusahaan yang sama.
Akad nikah, namun akan dilakukan.
Resepsinya, akad nikahnya sudah.
Nanti akan didalami, yang jelas.
Informasi dari fakta yang ditemukan.
Yang akan disetorkan ke bank.
Maksud dan tujuan dia mengambil uang itu ya.
Rekan-rekan, ini masih dilakukan pendalaman.
Disampaikan ya, ini tapi masih proses pendalaman.
Masih dilakukan pendalaman, yang jelas fakta-faktanya itu.
Kemudian akhirnya diamankan seorang laki-laki.